Kalau anak aku lahir, aku bisa gendong-gendong.
Ya Allah. Allahu Akbar. Sembuhkan dia, ya Allah. Berikan dia kesempatan untuk jadi anak.
Enggak mau pulang. Papa Nino nanti bingung aku nggak pulang-pulang. Nino. Mau pulang. Dengar dulu, dengar dulu, dengar dulu. Nino nunggu.
Aku benar-benar khawatir sekali sama dia, Pak.
Elsa udah tiba di tempat rehabilitasi, Ma.
Nama tempatnya Harapan Kasih.
Terus Elsa mau masuk ke sana, Pak?
Saya tadi heran kenapa dia dibawa ke sini, mah.
Seperti mau pergi dari sini tadi.
Dia mau kabur.
Cuman tadi papa bilang sama dia.
Bapak bilang kalau.
Kandungannya kurang sehat dan dia harus istirahat.
Dan nanti kalau sudah sembuh.
Nino akan jemput dia untuk pulang.